Gue minta lu jangan cari gara-gara sama geng serigala.
Bangun-bangun ya?
Udah bangun.
Aku kenapa, Reva?
Oh, tadi tuh waktu aku datang.
Aduh, Reva, Reva dia pingsan.
Dia kenapa ini, Rafa?
Masa gitu aja udah pingsan?
Aduh, aduh, tapi kita keterlaluan gak sih?
Itu belum seberapa kali.
Itu gak sebanding apa yang udah dia lakuin sama gue.
Dia udah ngerebut bokap gue.
Dia juga yang udah bikin nyokap gue sakit sampai meninggal.
Ya udah, ya udah.
Sama sorry. Aduh, panas gue, aduh capek.
Terus kita gimana dong sekarang?
Kita tinggalin aja di sini.
Jangan, jangan. Jangan.
Terus sekarang.
Kalian semua bantuin gue bawa dia ke dalam mobil.
Ya udah, lo aja yang bopong, gue capek.
Gue istirahat, gue jadi kunti.
Telepon Adriana.
Diangkat.
Aduh.
Terus gimana dong tuh?
Bau.
Udah sekarang kalian semua pulang aja ya.
Lo di sini mau berduaan sama orang pingsan?
Enggak. Kita temenin aja, oke?
enggak enggak enggak
Sekarang kalian pikir aja ya pakai logika.
Kalau misalnya tiba-tiba Adriana bangun terus dia ngeliat kalian semua ada di sini, dia pasti curiga kan?
Meli, oke. Mendingan sekarang kalian semua pulang and thanks for today. Makasih udah bantu. Tapi.
Banget banget yakinnya. Gak apa-apa, santai aja keles.
Ya udah deh, oke deh, bye. Cipika cipiki dulu.
Gak mau ah, jorok. Buru, buru.
Bangun aja.
Eh, Bocin. Malam ini rencana mau ngapain kita?
Malam ini sih ada GP, bro.
Ya, terserah lu aja, men.
Kayaknya kalau di tempat gue TV-nya rusak.
Kemarin gue habis menang balapan.
Rencananya sih malam ini gue.
Mau nraktir kalian.
Enaknya makan apa nih kita?
Emang enak dicuekin?
lo ada masalah apa sama tempat gue
Ada masalah apa lu?
Lo semua kenapa? Hah?
Anak geng ini semua cowok kan?
Bukan cewek kan?
Kita semua kecewa sama lu, Mon.
Lu dengar sendiri kan, Mon?
Kalau lu udah bikin kita, geng serigala, kecewa.
Masalahnya apa gue tanya?
Apa? Jelasin sini masalahnya apa?
Ini, lo lihat sendiri.
Lu pasti kenal dari Boy kan?
Dan gara-gara itu cewek, lu udah ngejual harga diri kita, Mon.
Harga diri geng serigala, Mon.
Gue emang kenal dari Boy.
Boy udah bukan anak warrior.
Dan siapa yang bakar jaket-jaketnya?
Lo semua yang bakar jaketnya.
Bullshit dengan perdamaian yang lu bilang.
Tapi ternyata lu deket sama cewek itu.
Itu bukan bullshit ya.
Gue gak pengen serigala sama warrior terus-terusan kayak gini.
Gue udah pernah bilang kan?
Kita ini komunitas motor, bukan preman.
Alah, udahlah, Mon.
Kita semua di sini gak percaya omongan lu.
Dan kita semua di sini udah sadar.
Kalau udah mulai berubah, men.
Lu gak kayak dulu, gak kompak.
Semenjak lo kenal sama Boy.
Dan semenjak lo kenal sama cewek itu,
Lu beda, men.
Gak asik lu.
Sekarang lu beda.
Lu yang pentingin diri lu sendiri.
Serah lo semua.
Kalau lu emang pada nggak mau percaya gue, terserah.
Kita nggak usah seperti itu sama Mondi.
Bukan karena dia sepupu gue, bukan.
Tapi ini semua belum pasti.
Oke, kalau kayak gitu.
Mending sekarang kayak gini aja.
Salah satu di antara kita harus selidikin masalah ini.
Gua cari tahu si Mondi itu lagi dekat sama siapa.
Kita bakal cari tahu siapa cewek yang deket sama Mondi.
Dan kita juga akan pastiin.
Dia itu teman atau pacarnya Mondi?
Dia cuma wanita suruhan Boy.
Supaya kita nggak bisa balas dendam sama Warrior.
Gue juga gak asing kayak mukanya.
Ini dia bener.
Dia bener pembalap nasional, men.
Prestasi juga lumayan bagus.
Di situ ada info sekolahnya nggak?
Kalian semua gak usah ribut lagi.
Satunya masih koma. Udah selesai kan balas dendamnya?
Sebenarnya belum impas. Karena dari
Gak usah ribut lagi sama geng serigala.
Ntar kalau ada yang meninggal lagi gimana?
Kalau nggak salah, lu bukannya udah keluar dari geng Warrior?
Tapi kenapa masih aja lu sok ngurusin geng Warrior?
Gue emang udah keluar dari geng warrior yang sekarang.
Tapi geng warrior yang dulu gak akan pernah hilang dari diri gue.
Dan kalau lu masih pakai nama Warrior, gue yang harus tanggung jawab.
Karena gue gak mau nama Warrior itu jelek.
Lex, Boy ada benernya.
Kita harusnya malu sama Boy.
Kita gak bisa jaga reputasi warrior.
Warrior yang sekarang itu dikenal brutal dan suka bikin keributan.
Lu baikan lagi sama dia.
Bukan lu juga emosi kayak gue kemarin, ah?
Bukan lu juga pengen balas dendam sama mereka sama seperti gue?
Sekarang lu bela dia.
Lex, kita harus tetap kompak, Lex.
Bener kata Boy.
Itu gak akan selesai masalah.
Gue minta lu jangan cari gara-gara sama geng serigala.
Ya.
Mati.

Oh, tadi tuh waktu aku datang.